Bagaimana kondisi puncak dan sekitarnya?
Untuk mengetahui update terkini.
Sudah ada korespondensi Indonesia Sufiani Tanjung.
Di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selamat pagi, Sufi.
Sufi, kalau di belakang Anda itu sepertinya sepi ya.
Kebijakan terkait dengan rekayasa lalu lintas.
One way sepertinya cukup efektif untuk mengurai kemacetan.
Tapi bagaimana dengan kondisi yang terkini di sana?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Yuda.
Saat ini saya berada tepat dari ruas jalur.
Yang mengalir dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Sebenarnya kalau tadi Anda mengatakan sepi,
Ini tidak sepi.
Tapi justru kendaraan yang mengarah dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Karena memang petugas kepolisian sudah memberlakukan sistem one way.
Atau satu arah dari arah Puncak.
Menuju ke arah Jakarta sejak pukul 5.30 pagi tadi.
Ini dilakukan karena memang menurut petugas kepolisian sendiri.
Di atas di beberapa titik atau tepatnya 4 titik yang berada di kawasan puncak.
Terjadi kepadatan yang cukup banyak atau cukup padat.
Dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Di mana memang terjadi pertemuan antara pemudik yang akan kembali ke arah Jakarta.
Dari arah Cianjur.
Dengan kendaraan dari para wisatawan di beberapa titik kawasan wisata.
Ada 4 titik yang diwaspadai oleh petugas kepolisian.
Di mana empat titik tersebut merupakan titik pertemuan.
Antara arus kendaraan pemudik dari arah Cianjur.
Dengan arus kendaraan pemudik, maksud saya arus kendaraan wisatawan.
Yang ada di kawasan Puncak, yaitu di Simpang Megamendung.
Kemudian di Pasar Cisarua, kemudian ada di Taman Safari.
Dan juga ada di.
Satu lagi di The Ranch atau tempat wisata The Ranch.
Nah, ini kalau Anda dapat melihat bahwa arus kendaraan dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Masih terus dibuka.
Sementara arus kendaraan dari arah Jakarta yang mengarah ke arah Puncak.
Sejak pagi hari tadi dengan diberlakukannya sistem one way.
Dari arah Puncak menuju ke Jakarta secara otomatis ditutup.
Sejak pukul 5.30 tadi.
Di belakang saya saat ini adalah ruas jalur kendaraan.
Yang mengarah dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak.
Di Jalan Raya Ciawi.
Di mana Anda bisa melihat sendiri ada beberapa penutupan yang dilakukan oleh petugas.
Kalau Anda lihat ada kendaraan yang berputar balik.
Ini adalah kendaraan warga lokal.
Atau kendaraan wisatawan yang datang dari arah Jakarta.
Yang memutuskan untuk akhirnya tidak jadi naik ke atas.
Karena memang penutupan sudah dilakukan lebih dari 2 jam yang lalu.
Sementara satu jalur lagi.
Yaitu jalur yang datang dari arah gerbang tol Ciawi.
Anda bisa lihat sendiri saat ini posisinya.
Digunakan justru oleh kendaraan yang mengarah dari arah puncak.
Menuju ke arah Jakarta.
Jika biasanya pada saat akhir pekan.
Ruas jalur ini dipadati oleh kendaraan.
Yang datang dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak.
Saat ini justru jalurnya yang persis berada di depan pos polisi Gadog.
Digunakan oleh kendaraan yang datang dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Sejauh ini informasi yang kami terima.
Situasi atau rekayasa lalu lintas one way.
Ini masih terus diberlakukan dengan bersifat situasional.
Namun tadi kami sempat mendengar bahwa akan dilakukan pembukaan.
Pada pukul 9 pagi tadi.
Namun sudah sekitar 12 menit berlalu sejak pukul 9.
Sejauh ini petugas masih memberlakukan sistem one way.
Dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Dan berdasarkan keterangan dari pihak petugas kepolisian sendiri,
Di atas atau tepatnya di kawasan puncak saat ini diperkirakan terdapat sekitar
Kendaraan yang menumpuk di sana.
Petugas baru akan menyetop sistem pemberlakuan one way.
Dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Jika memang arus lalu lintas yang di beberapa titik tadi terjadi bottleneck.
Atau jalur yang menyempit sudah terurai kembali.
Sehingga bagi Anda para wisatawan yang mungkin baru akan berangkat.
Dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak.
Anda sebaiknya memang memperhitungkan sistem rekayasa lalu lintas one way.
Yang diberlakukan oleh petugas kepolisian secara situasional.
Sejauh ini petugas kepolisian disiagakan sebanyak 300 orang.
Di mana dikonsentrasikan di 4 titik kepadatan atau kemacetan tadi.
Untuk mengupayakan agar tidak terjadi penumpukan yang sangat parah.
Dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Ataupun juga justru sebaliknya dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak.
Sejauh ini konsentrasi dari petugas kepolisian yang berjaga.

Masih untuk mengurai kepadatan dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Karena sekali lagi saat ini terjadi pertemuan arus kendaraan dari pemudik.
Yang datang dari arah Cianjur yang akan kembali ke Jakarta.
Dengan para wisatawan yang sudah berada di beberapa titik kawasan wisata.
Di puncak Jawa Barat ini.
Jadi memang para pengendara yang akan berwisata ke arah puncak dari arah Jakarta.
Diharapkan kesabarannya. Kemudian yang paling penting diingatkan oleh petugas kepolisian.
Adalah untuk memastikan pengecekan kendaraan dan kondisi Anda dalam kondisi yang fit.
Karena evaluasi selama beberapa hari pada saat hari raya ini adalah
Kebanyakan penyebab kepadatan atau kemacetan terjadi.
Di antaranya adalah adanya mobil atau kendaraan atau sepeda motor yang mogok.
Kemudian juga ada beberapa pengendara yang menurut keterangan petugas kepolisian mengalami.
Kondisi badan tidak fit kemudian sakit.
Sehingga hal ini menjadi beberapa penyebab terjadinya kepadatan arus lalu lintas.
Baik itu dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak ataupun juga sebaliknya.
Dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Nah, saat ini kita masih menunggu kapan petugas kepolisian akan mulai menghentikan rekayasa lalu lintas.
One way dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Dapat Anda lihat sendiri kendaraan-kendaraan roda 4 ataupun juga roda 2 masih terus.
Mengalir atau melalui ruas jalur ini menuju ke arah Jakarta.
Di mana dua ruas jalur yang biasanya disiagakan untuk menampung kendaraan.
Dari arah Jakarta menuju ke arah puncak justru digunakan sebaliknya.
Untuk dilalui oleh kendaraan yang mengarah dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Sekali lagi, selama sistem rekayasa lalu lintas one way ini, sistem ganjil genap di kawasan Puncak Bogor.
Untuk sementara tidak diberlakukan.
Namun ketika rekayasa lalu lintas one way ini sudah dihentikan,
Maka sistem ganjil genap akan kembali diberlakukan oleh petugas kepolisian.
Dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak, Jawa Barat.
Baik, Sufiani Tanjung, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Dari Simpang Gadog, selamat bertugas kembali.